Dan untuk mengetahui informasi terkini seputar kegiatan Pilkada DKI Jakarta putaran kedua,
Arman Helmi di kantor KPUD Jakarta saat ini.
Arman, selamat pagi Arman.
KPUD apakah sudah menetapkan lembaga penyiaran yang akan menggelar debat terakhir Pilkada Jakarta 12 April nanti, Arman?
Dan siapa media tersebut?
Ya, dan seperti apakah sejumlah persiapan yang akan dilakukan oleh pihak KPUD DKI Jakarta?
Bersama saya saat ini sudah ada Komisioner KPUD DKI Jakarta, Ibu Dahlia Umar.
Ibu, ini kan debat tanggal 12 April ya untuk tahap kedua.
Nah, apakah sudah ada persiapan khusus?
Karena kan tahap pertama dan tahap kedua agak sedikit berbeda mungkin treatment yang akan dilakukan oleh KPUD sendiri, bagaimana?
Untuk debat, kami sekarang masih sedang membicarakan tema-tema.
Jadi memang tema-tema tentang apa yang menjadi isu-isu permasalahan di Jakarta itu kan sudah dibahas pada debat ke-1, kedua, dan ketiga di putaran pertama yang lalu.
Tetapi pada prinsipnya tentu kami ingin.
Mendapatkan masukan masyarakat dan pihak-pihak yang berkepentingan untuk menyampaikan apa sih sebenarnya isu permasalahan yang mungkin perlu dibahas di debat putaran kedua.
Bisa saja tema-tema debat di putaran pertama diangkat kembali, apalagi kalau misalnya tema-tema tersebut belum tuntas untuk dijabarkan oleh calon ya.
Karena di putaran pertama itu debatnya ada 3 kali, tetapi memang temanya begitu luas.

Itu hanya dibahas dalam waktu yang sangat singkat.
Kalau misalnya ada tema-tema yang perlu diangkat kembali dari isu-isu yang sudah dibahas di debat nanti, dalam rangka memperdalam visi misi pasangan calon itu juga kami sangat terbuka.
Begitu pula kalau ada tema-tema baru yang ingin diusulkan untuk dijawab pada debat putaran kedua nanti yang rencananya tanggal 12 April akan diselenggarakan.
Nah, KPU saat ini sudah mempersiapkan, Mas.
Teknis-teknis aturan main debat, kemudian kami juga sedang menyeleksi calon-calon moderator.
Kami juga sedang menentukan siapa mungkin yang akan bisa menjadi panelis untuk tema-tema debat tertentu.
Jadi masukan masyarakat dan pihak-pihak lain sangat terbuka dan ingin kami bahas lebih lanjut nantinya kalau itu ada.
Masukan terbuka dari masyarakat, Bu Dahlia, apakah sudah ada wadah khusus untuk ditampung?
Apakah membuka call center tersendiri supaya warga bisa menyampaikan
Aspirasinya atau bagaimana?
Ya, kami membuka call center untuk semua pertanyaan dan masukan kepada KPU ya.
Jadi bisa dilihat di website kami ada call center berbasis telepon landline dan telepon genggam.
Jadi masyarakat bisa misalnya ingin memberikan masukan, silakan, nanti akan kami bahas dalam pleno KPU DKI.
Pada prinsipnya tema, kemudian panelis dan moderator itu menjadi kewenangan.
KPU DKI untuk menentukan.
Adapun untuk teknis-teknis penyiaran, kemudian teknis-teknis penyelenggaraan itu kami kerjasamakan dengan televisi-televisi penyelenggara untuk debat yang kedua nanti.
Apakah sudah ada bocoran nanti Bu media partner sebagai penyelenggara debat nanti pada putaran kedua ini?
Ya, kemarin lusa kami sudah bertemu dengan TV-TV penyelenggara debat 1, 2, 3 putaran pertama.
Kemudian kami memilih ya, memilih dengan cara diundi, Mas.
Memang ini TV-nya banyak sekali, tetapi tentu penyelenggaranya tidak bisa semua gitu ya.
Dan yang terpilih akhirnya dari CNN Indonesia, kemudian Kompas TV, Jak TV, dan SCTV.
Jadi ini adalah 4 TV penyelenggara yang akan menayangkan debat kedua secara resmi.
Tetapi TV-TV penyelenggara lain yang juga sudah MOU dengan KPU juga dipersilakan bekerja sama dengan TV penyelenggara kalau ingin menyiarkan.
Kami ingin sama seperti putaran pertama.
Jadi seluruh televisi berpartisipasi untuk menyiarkan supaya bisa diketahui oleh masyarakat seluas-luasnya.
Selain panelis yang sudah dipersiapkan, tentu saja yang paling ditunggu-tunggu masyarakat adalah moderatornya sendiri, Bu Dalia.
Kira-kira sudah ada bocoran siapa pilihan nanti?
Sekarang kami lagi banyak sekali ya pilihannya.
Tetapi yang penting kriterianya dulu.
Kriterianya itu kalau moderator untuk debat.
Tentu dia harus independen, tidak berpihak, dia menguasai forum.
Karena dia tidak hanya mengatur jalannya debat, tapi dia juga harus mengatur audien ya.
Kemudian dan syaratnya dia punya pengalaman.
Nah, dari empat kriteria itu kami memang sedang menjaring.
Ada beberapa nama yang sudah kami lihat dan kami telusuri rekam jejaknya.
Misalnya kami lihat bagaimana dia membawakan acara di masa-masa sebelumnya.
Begitu. Nah, nama-nama itu yang sekarang sedang kami inventarisir dulu.
Nanti kalau misalnya ada usulan atau ada masukan akan kami pertimbangkan.
Tapi pada prinsipnya moderator kami harap sama seperti putaran pertama ya.
Kualitasnya bisa menguasai materi, bisa menguasai forum, dan menjalankan tugasnya dengan baik.
Terima kasih Bu Dahlia.
Semoga debat putaran kedua berjalan dengan sukses.
Kita kembali ke studio Hanum dan juga Dhaniar.
terima kasih bu dalia
terima kasih bu dalia
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari KPUD Jakarta.